Kangen deh mie ayam buatanmu.
Saking enaknya, kamu coba jual dan ternyata laku.
Aku inget sih gimana kamu merintis usaha itu.
Sampai bisa buka kedai kecil deket rumah.
Nggak lama pandemi datang.
Sayang banget kedaimu harus tutup dulu.
Sabar ya, kita semua lagi berusaha biar virus ini cepat pergi.
Tapi aku tahu kamu gak kehabisan akal.
Kamu masih gigih jualan di Instagram, nawarin mie ayam ke temen-temen.
Gak heran kalau banyak yang suka.
Kamu kan bikinnya sepenuh hati.
Dengan bahan terbaik dan takaran bumbu yang udah diperhitungkan.
Gimana kalau daftarin mie ayammu jadi merchant yang pakai QRIS?
Biar nanti pelangganmu bisa bayar pakai QRIS tanpa tatap muka.
Tinggal unggah gambar QRIS di aplikasi pembayarannya.
Gampang, nanti aku bantuin deh daftarnya.
Kemarin aku lihat caranya di BI.